Proposalnya disetujui, mah.
Aduh, Mina seneng banget.
Kita kasih tahu anak-anak, Kang.
Andri sama Indra ada di dalam.
Vitamin sama kalsiumnya.
Jangan-jangan cewek tadi istri tuanya si Kicit lagi.
Ya biarin aja sih.
Omongan gue tadi cuma bercanda.
istri tuanya kicit

Belum tentu juga istrinya.
Mau istrinya atau bukan istrinya, ngapain lo pikirin?
Lagian yang diajak ngomong tuh gua, ngapain lu yang jawab?
Kalau jadi gosip gimana?
Kak, kan lu mau ngasih tahu keluarga Selvi kalau si Kicit punya 3 istri.
Nah, mumpung ada si Cetina, itu kesempatan lo buat ngasih tahu.
Nah, masalah cewek tadi itu istrinya atau bukan, masa bodoh.
Cinta membuat lu tell me.
Mau pakai gaun apa mau pakai apa?
Terserah Neng aja, Kiki sih ngikutin.
Nya, maaf bentar ya.
Ada telepon dari rekan bisnis.
Ada apanya?
Sini tamak mari.
Iya nyak, iya nyak, iya nyak, udah dulu ya.
Waduh, gawat nih.
Istri tua kicit datang, Selvi batal nikah.
Kalau lu selesai. Sekarang giliran.
Cewek gue udah nungguin.
Gak bakalan mau lagi dia sama gua.
Lo kan udah sering begitu.
Ada bisnis yang perlu diobrolin.
Kiki pamit dulu ya, Be.
Maaf be, udah ditunggu.
Nggak usah diantar.
Pi, antar aja yuk.
Cepetan berangkat, soalnya si Nita mau kemari. Ya.
Mulai sekarang kudu belajar.
Kalau suami nanti mau berangkat kerja.
Tiap hari nyari duit, duitnya nggak habis-habis.
Ntar nih ya, tugas lo cuma dua.
Ama ngabisin duit dia.
Iya, Pak, Bu.
Lu jangan cerita-cerita masalah tadi sama mama ya.
Masalah apa? Masalah lu kan banyak.
Masalah Kicit punya istri tiga.
Nggak penting juga buat kita.
Kasian, nanti mereka malah malu.
Enak ya, Indri.
Kita makan telur ceplok, Indri makan enak di rumah Oma.
Lu bukannya terima kasih udah dimasakin sama mama juga.
Dra, tadi kan mama udah suruh kamu ke rumah oma.
Tapi kamunya yang gak mau.
Sama ade aja irian lu.
Lu sama ade nyiksa.
Main yang udah nggak galau.
Proposalnya disetujui, mah.
Aduh, Mina seneng banget.
Kita kasih tahu anak-anak, Kang.
Andri sama Indra ada di dalam.

Vitamin sama kalsiumnya diminum nggak?
Kenapa ya, Kang?